Pak Togar? Hah? Baru aja Pak Togar ngomong ya. Mau lanjut lagi ribut?
Lo juga bisa diem gak?
Aldino, gue udah gak sabar buat tonjok pipi lo yang halus.
Ayo kita selesaikan secara adat.
Banyak omong lo, maju!
Pada ke mana sih?
Kok sepi banget, Rin?
Ini macam mana sih?
Ini mau jadi geng.
Pada mau ke mana sih?
Mau ke lapangan, IPA IPS lagi pada berantem.
Aduh Shell, mendingan lo udah deh istirahat aja di sini ya.
Gue harus ke sana, Ra.
Ntar mereka berantem lagi yang ada. Udah, gue gak apa-apa.
Terlalu bahaya tau gak?
Di sini, biarin mereka selesaiin masalahnya.
Kita gak usah ikut ikutan deh.
Ra, gak bisa. Mereka berantem juga gara-gara gue kan?
Jadi gue harus ke sana.
Gue gak mau ribut di sini.
Kenapa? Lo takut lawan gue?
gue udah bilang sama lo ya

Salah paham.
Bukan gue yang nyebarin ke Michelle soal rahasia lo tentang Madam Pretty.
Lo ngerti gak sih?
Gue juga lihat kali, udah lo gak usah heboh ya.
Ini apaan sih si Riva?
Diam! Kalian.
Kalian ini apa sih?
Mau jadi jagoan semua?
Ih, Pak Togar ngapain sih ganggu deh.
Kok ganggu sih? Bahaya.
Maksudnya kan tadi kan.
Aku memang perlu ambil cuti ya?
Buat ajak El liburan.
El kan lagi galau terus mikirin Rifki.
Kok gak diangkat ya sama El?
Apa janjian masih di kelas ya?
Ini dengan Carmila dari asuransi Bumi Persada.
Ada apa ya, Pak?
Kalian ini bikin malu.
Kamu ke sini mau ngapain?
Mau jadi jagoan?
Mau jadi jagoan apa mau sekolah?
Orang tua kalian menyekolahkan kalian.
Bukan untuk berantem.
Muka kau sudah benjol-benjol itu.
Mau jadi apa?
Belajar di sekolah.
Ini bukan arena tinju, paham gak?
Paham, paham, tapi berantem lagi.
Apa yang kalian lakukan sudah menjatuhkan martabat sekolah.
Dan terus terang ku bilang sama kalian ya semua ya.
Ini tidak bisa saya kasih ampun lagi sama kalian.
Gue gak terima semua ini.
Gue pastiin hidup lo bakal susah.
Karena udah berani macem-macem sama gua, Mike.
Nggak kalian semua? Paham, paham?
Hukum saya, Pak. Ini semua gara-gara.
Dia. Bener banget, Pak. Biang keladi itu anak.
Diam nggak? Bisa diam nggak?
Kalau nggak ada yang diam, ini saya hukum lagi satu minggu lagi mau.
Ada mau saya strap satu minggu?
Duh, My Sunshine kasihan banget kalau harus dihukum.
Tapi tenang aja ya, Mas Sunshine, gue bakal setia temenin lo jalanin hukuman lo.
Sekarang kalian kembali ke sekolah dan masuk ke kelas masing-masing.
Bubar. Bubar, bubar, bubar.
Dengar ya, urusan kita belum selesai.
Kita sebagai guru harus bisa menghentikan perseteruan antara anak-anak IPA dan IPS.
Jangan sampai mudah terpancing oleh amarah apabila ada suatu masalah.
Agar bisa hidup tentram dan damai di lingkungan sekolah.
Gini, Pak, kalau menurut saya sebaiknya kita buat satu peraturan.

Peraturan itu bisa menghukum anak-anak IPA dan IPS yang sedang berselisih.
Kalau menurut saya, kalau cuma hukuman itu tidak akan efektif untuk anak-anak IPA dan IPS, Pak.
Kita harus melakukan upaya untuk menumbuhkan rasa kasih sayang.
Dan persatuan di antara lingkungan sekolah.
Seperti yang kita ketahui, melawan permusuhan itu cuma dengan rasa kasih sayang dan cinta.
Ih.
Ya Pak Jaya Agu ya. Macam mana ya menjelaskan secara apa sama Pak Jaya ini?
Terus terang ku bilang ya sama Pak Jaya.
Aku, bicara, cinta, persatuan supaya akrab, love. Kan.
Kita sudah bicara dari tadi masalah itu.
Sudah hampir 4 jam.
Kita ini harus mencari yang konkret.
Mencari solusi yang pas.
Bagaimana caranya?
Supaya anak IPS, anak IPA tidak benterok gitu loh.
Supaya nggak fight.
Eh, inget lo ya.
Udah, Mai. Nih, anak ini nyari gara-gara terus, Neng.
Apa lagi sih?
Lo yang mulai, lo yang nyari gara-gara, sekarang lo yang gak terima.
Terus lo maunya apa lagi sekarang?
Duluan.
Enggak, ini kata Pak Togar.
Hah? Baru aja Pak Togar ngomong ya.
Mau lanjut lagi ribut?
Lo juga bisa diem gak?